Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali saya Mladia Araba hari ini kembali menjumpai Anda dalam program kesayangan kita.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama saya di studio.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Hari ini sehat dan siap berbagi ilmu?
Alhamdulillah sehat walafiat dan mudah-mudahan juga.
Seluruh pemirsa CNN Indonesia dalam keadaan sehat.
Walaupun dalam kondisi misalnya tidak sehat pun tetap semangat.
Yang sedang sakit Allah berikan kesembuhan.
dan tetap semangat menuntut ilmu
Ahilman, seperti biasa hari ini kita akan membahas sebuah tema yang sangat penting.
Untuk kita jadikan bekal kehidupan kita di dunia.
Yakni tentang ridho dan qona'ah.
Masya Allah ya.
Nanti kita bahas, kita breakdown.
Dan bagi Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Anda juga bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Mungkin nanti satu-satu ya.
Sebenarnya itu apa sih definisi?
Makna yang terkandung dalam dua kata.
Ini kayaknya sederhana ya.
Tapi kalau kita mungkin kita rinci itu sebuah hal yang perlu dan wajib kita pelajari.
Bicara tentang ridho dan qona'ah.
Dua sikap ini adalah dua sikap yang harus dihadirkan dalam diri kita.
Jika kita menginginkan kehidupan yang lebih tenang, lebih bahagia, lebih lapang.
Maka sikapnya adalah ridho dan qona'ah.
Bicara tentang definisi.
Itu artinya menerima.
Menerima dengan senang.
Menerima dengan lapang.
Apa pun yang kita dapatkan dalam hidup.
Maka orang yang ridho itu adalah orang yang punya tingkatan kebaikan di hadapan Allah yang luar biasa.
Dalam satu hadis itu disampaikan.
Sesungguhnya besarnya pahala itu tergantung beratnya ujian.
Dan sesungguhnya Allah apabila mencintai suatu kaum, apabila Allah mencintai seorang hamba, maka Allah akan berikan ujian kepada hamba tersebut.
Barang siapa yang ridho dengan ketentuan Allah, maka Allah ridho kepadanya.
Dan barang siapa yang benci, yang murka dengan ketentuan Allah, maka Allah pun benci kepadanya.
Berarti sikap ridho, sikap nerima terhadap ketentuan Allah itu penting.
Nah, kadang ada dua kata yang sering kali kita anggap maknanya sama padahal beda.
Kira-kira sama atau beda?
Kalau dari kata sih beda ya.
Tapi kadang-kadang kita suka lupa definisinya nyampur nyampurin gitu.
Sebenarnya ridho dengan ikhlas itu ada pada posisinya.
Kalau ridho saat menerima, kalau ikhlas saat memberi.
Kita dapat ketentuan misalnya A, sikapnya adalah ridho.
Nah, dengan ketentuan A, kita tetap memberikan yang terbaik.
Dalam hidup kita.
Jadi ridho saat nerima, ikhlas saat melepas.
Contoh, Mbak Mila, Ustadz punya pasangan dalam hidup di rumah tangga.
Sikapnya adalah ridho. Menerima pasangan kita.
Nah, saat kita bersama dengan pasangan kita, Mbak Mila berbakti, saya mencari nafkah untuk pasangan saya.
Nah, sikapnya apa?
Karena Allah untuk menyenangkan pasangan kita.
Ridho saat menerima, ikhlas saat memberi.
ikhlas saat menerima
Itu nggak boleh.
Nggak boleh ketukar gitu kan.
Nah, yang kedua ada bab qona'ah.
Nah, apa itu qona'ah?
Qona'ah itu merasa cukup dengan pemberian nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Merasa bahwa apa yang Allah berikan itu sudah yang terbaik untuk kita.
Maka tingkatan hidup yang akan mendatangkan kebahagiaan itu adalah cukup.
Kalau kita minta banyak, belum tentu yang banyak itu cukup.
Tapi kalau kita minta cukup, otomatis pasti banyak.
Karena sudah memenuhi apa yang menjadi kebutuhan kita.
Jadi Allah mencukupkan gitu.
Maka jangan minta ya dalam urusan rezeki misalnya, urusan kerjaan.
Jangan sibuk cari yang banyak.
Karena yang banyak belum tentu membuat kita tenang.
Tapi minta aja yang cukup.
Pas mau beli rumah cukup.
Mau beli kendaraan baru.
Cukup gitu ya, Allah mudahkan Allah.
Jalan-jalan ke Turki juga cukup.
Luar biasa ya Ahilman ya.
Jadi cukup aja mintanya.
Maka nanti dari kecukupan itu ada ketenangan.
Orang cukup pasti tenang.
Dan ini sebenarnya rangkaian.
Berangkat dari ridho.
Kalau orang sudah ridho pasti cukup.
Kalau udah cukup pasti tenang.
Nah, tapi awalnya ada dulu yang pertama namanya yakin.
Orang yakin pasti ridho.
Orang ridho pasti cukup.
Orang cukup pasti tenang.
Orang gak yakin, gak ridho.
Orang gak ridho pasti gak cukup.
Kalau udah gak cukup pasti udah gak tenang.
Ahilman, tapi berarti nggak bisa dibilang ridho kalau kita menerima tapi dengan mengeluh atau ngedumel.
Ya, tapi batasan ngeluh itu kan manusiawi ya.
Manusia itu kata Allah dalam Al-Quran diciptakan dengan keluh kesah.
Sesungguhnya manusia itu diciptakan dengan keluh kesah.
Jadi kalau kita mengeluh.
Gelisah.
Menurut saya wajar.
Yang tidak boleh adalah apa?
Berlebihan dalam kegelisahan.
Berlebihan dalam sesuatu yang menyedihkan bagi hidup kita.
Ketika kita ditimpa sesuatu yang mungkin gak sesuai dengan maunya kita.
Kan gelisah itu tidak bertemunya antara harapan dengan kenyataan.
Kan gitu ya.
Kita berharap A, yang datang B.
Maunya begini, jadinya begitu kan.
Realisasi dan ekspektasi.
Iya, gitu kalau bahasa ilmiahnya ya.
Realisasi dengan ekspektasi itu tidak bertemu kan.
Jadi ujungnya gelisah.
Nah, maka saat kita mengembalikan sikapnya ridho kepada Allah.
Yakin Allah gak mungkin ngasih yang buruk.
Allah gak mungkin menyakiti kita.
Allah gak mungkin menzolimi kita.
Apa yang Allah beri pasti itu yang terbaik.
Maka yakin dulu yang pertama.
Kalau udah yakin pasti ridho.
Kalau udah ridho pasti cukup.
Jadi kalau sekarang Mbak Mila nanya.
Ah, kenapa ya aku tuh gak ridho?
Mungkin gak yakin.
Kenapa aku tidak pernah merasa cukup?
Mungkin gak ridho dengan ketentuan Allah.
Jadi ujungnya dibolak-balik ketemunya di situ.
Maka ridho dan cukup adalah dua sikap yang saling menyatu.
Yang tidak bisa dipisahkan.
Karena orang ridho pasti cukup.
Orang gak akan cukup kalau dia gak ridho.
Ahilman, tapi tadi ada satu statement Ahilman yang buat saya itu sangat sangat apa ya, sangat menyentuh sekali.
Ketika kita ridho dengan ketentuan Allah.
Allah juga akan ridho ternyata sama kita ya.
Dan bukankah itu harapan kita semua sebagai hamba ya?
Maka dalam doa sering kita panjatkan.
Raditu billahi robba.
Berarti apa yang Allah berikan.
Kalimat tadi bermakna bukan hanya di lisan.
Tapi kita ridho dengan semua ketentuan Allah.
Allah memerintahkan kita A, lakukan.
Allah melarang kita B, tinggalkan.
Termasuk kalau Allah ngasih kita A.
Ngasih kita B.
Kasih kita C.
Karena itu adalah bukti kita ketundukan dan kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ibadah yang paling tinggi itu saat kita ridho dan berbaik sangka kepada Allah Swt.
Ridho dan berbaik sangka.
Nanti kita bahas lagi.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Ridho dan Qona'ah.
Kadang-kadang tuh kita bingung membedakan antara qona'ah sama zuhud.
Kira-kira tuh sebenarnya letak perbedaannya di mana?
Dan apakah memang dua-duanya ini juga saling melengkapi?
Ya tentu dari maknanya saja berbeda.
Zuhud itu kan diambil dari makna bersungguh-sungguh.
Bersungguh-sungguh untuk mendapatkan pahala akhirat.
Ya, walaupun ada sebagian di antara kita yang mungkin harus diredefinisi tentang zuhud.
Karena ada yang memahami bahwa zuhud itu ya udah pokoknya nggak ngerjain urusan dunia gitu.
Pokoknya akhirat aja ya.
Nah, saya kira memahaminya bukan begitu.
Tetapi menjadikan urusan dunianya sebagai jalan untuk mendapatkan akhiratnya.
Maka zuhud itu bersungguh-sungguh dalam urusan akhirat.
Dunia hanya dijadikan alat.
Dijadikan jalan untuk mendapatkan akhiratnya.
Nah, kalau qona'ah adalah merasa cukup.
Sehingga dalam konteks merasa cukup ini kan lebih kepada bab urusan dunia.
Kalau urusan akhirat nggak boleh kita qona'ah.
Misalnya nih, ah udah saya mah menuntut ilmu mah qona'ah aja. Mengumpulkan amal soleh gitu.
Ini aja lah.
Terima aja yang udah ada sekarang, nggak bisa.
Justru kalau untuk menuntut ilmu, untuk beribadah, itu harus bersungguh sungguh gitu ya.
Dalam artian tentu tidak melebihi batas kesanggupan kita.
Jangan makso lah.
Jangan maksa dan sehingga mengantarkan sesuatu yang tidak baik untuk kita.
Tapi pada urusan dunia yang Allah beri sama kita harus merasa cukup.
Nah, ini menarik, Ahilman.
Mungkin psikologi kontemporer yang sekarang itu ya biasanya menyatakan kita tuh harus fulfilling ourselves ya kan.
Itu kan sebenarnya dalam Islam tuh sudah kita kenal juga ya.
Dan itu tadi istilahnya qona'ah gitu.
Nah, kalau dalam perspektif Islam,
Indikator kita tuh merasa cukup tuh kalau kita sudah seperti apa sih gitu.
Jadi oh, insya Allah.
Oh, kayaknya gue sudah merasa cukup belum ya?
Gue sudah merasa, aku sudah merasa fulfill belum ya?
Nah, kalau dalam perspektif Islam, seperti apa kita bisa dikatakan kita sudah dalam track untuk menuju qona'ah?
Jadi kan begini prosesnya.
Ketika seseorang hidup, dia diberikan banyak kebaikan, banyak ketentuan, ada ketetapan.
Nah, kemudian dia mengabdi kepada Allah.
Nah, setelah itu dia dalam hidup kan menjalani berbagai hari harinya gitu.
Nah, termasuk diberikan nikmat.
Nah, ketika dikasih nikmat, dikasih apa pun itu kan sikapnya apa tadi?
Nah, agar qona'ah ini berbuah menjadi amal yang berkelanjutan, maka nextnya syukur.
Jadi ketika dia merasa cukup, maka dia akan bersyukur.
Nah, kembali kepada pertanyaan Mbak Mila.
Bagaimana cara orang dilihat apakah dia sudah qona'ah?

Lihat apakah dia sudah bersyukur atau tidak kepada Allah dengan apa yang diberikan dalam hidup.
Maka nanti ada dua istilah.
Ada syukur, ada syakur.
Beda tuh ya.
Kalau syukur itu berterima kasih kepada Allah atas sesuatu yang menyenangkan dalam hidup kita.
Atas nikmat misalnya.
Tapi ada yang lebih tinggi lagi.
Berterima kasih kepada Allah.
Walaupun yang datang tidak menyenangkan untuk kita.
Nah, lain lagi dengan nikmat.
Nikmat itu ada dua juga, Mbak.
Ada nikmat pakai kof.
Dan itu berbeda juga.
Kalau nikmat itu setiap kebaikan, setiap kebahagiaan yang diberikan kepada manusia sehingga membuat manusia itu lebih dekat ke Allah.
Maka nikmat dengan syukur.
Nah, tapi ada yang kedua namanya nikmat.
Nikmat, bahagia, enak, tapi tidak membuat dia dekat sama Allah.
Kalau bahasa lainnya istidroj.
Nah, berarti orang yang qona'ah dia akan syukur.
Orang yang tidak qona'ah dia akan ngeluh, akan ngedumel, akan marah, akan membenci keadaan, akan prasangka buruk, dan seterusnya, dan seterusnya.
Jadi kalau kita
Masih di level membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain, nah berarti belum ya.
Belum bersyukur dan otomatis berarti belum qona'ah.
Luar biasa ilmunya. Ahilman.
Seperti biasa ini sudah ada pertanyaan yang masuk dari netizen, kita simak bersama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketika kita memiliki ambisi atau cita-cita tertentu tetapi tidak dapat tercapai, bagaimana agar kita tetap bisa bersikap qanaah terhadap kehendak Allah tersebut?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dari Mbak Kotrun.
Biasalah kalau masih muda kan ambisinya macam-macam.
Tapi itu tadi nggak ketemu sama ekspektasinya dan realitanya gitu.
Bedakan antara ambisi dengan ambisius.
Dua kata yang menurut saya maknanya beda.
Kalau ambisi itu ketika kita punya keinginan dan kita berusaha mengejar keinginan itu.
Seseorang yang ketika dia punya keinginan.
Dia memaksa untuk mendapatkan keinginan itu dengan menghalalkan segala cara.
Walaupun cara itu diharamkan.
Nah, itu ambisius.
Gak boleh ambisius.
Kalau ambisi boleh. Boleh ya.
Nah, ketika sesuatu itu tidak terjadi.
Tidak sesuai dengan maunya kita.
Nah, di situlah nanti ada sikap namanya ridho.
Nah, maka qona'ah itu ditempatkannya jangan di awal.
Di awal tuh kita harus mengejar dulu.
Nah, kalaupun nanti hasilnya ridho.
Nah, oh berarti menurut pandangan Allah.
Boleh jadi yang cukup untukmu adalah segini.
Jadi jangan sampai dalam hidup tuh kita qona'ah duluan.
Segini aja udah alhamdulillah.
Tapi kan kalau kita punya harapan, punya keinginan.
Ya silahkan dikejar gitu.
Bukankah setiap langkahmu untuk mendapatkan keinginanmu akan mengundang pahala dari Allah?
Maka nanti ada dua yang harus bedakan.
Ada berharap, ada berangan-angan.
Nah, itu menarik tuh.
Kalau berharap itu ketika dia melakukan sesuatu disertai usahanya.
Kalau berangan-angan enggak.
Dia berharap sesuatu tapi gak ada ikhtiar.
Bikin status akan indah pada waktunya.
Nah, tapi dia nggak usaha, nggak ikhtiar.
Nah, itu berangan-angan.
Islam melarang berangan-angan.
Tapi Islam membolehkan kita untuk berikhtiar dan berharap pada kebaikan.
Saya kira begitu.
Untuk mengejar apa yang kita mau, silahkan.
Gantungkan dan sandarkan semuanya kepada Allah.
Tapi kan pada dasarnya manusia itu seperti tadi Ahilman sampaikan ya.
Mungkin kita senangnya berkeluh kesah gitu.
Udah jadi fitrahnya begitu ya.
Ada lagi ngerasanya nggak pernah cukup nih.
Jadi bagaimana kita memahami batasan yang
saya harus menerima ketentuan
Saya harus menerima ketentuan Allah.
Apa yang Allah beri.
Tapi di sisi lain saya masih bisa nih punya.
Punya ambisi, punya usaha untuk kejar apa yang saya mau.
Jadi batasannya itu kan bisa jadi banyak orang yang bingung ya.
Kalau saya begini.
Simpelnya dalam hidup ya.
Kalau yang kita kejar masih sifatnya angka, masih bisa kita dapetin.
Kalau sifatnya masih angka ya.
Masih bisa dikejar untuk bisa kita dapatkan.
Sesuatu yang terukur gitu misalnya. Oke. Masih bisa.
Silahkan kita kejar.
Tapi ingat ya.
Jangan kemudian menggantungkan tujuan kita itu.
Sehingga melupakan kita pada sikap-sikap terbaik dalam hati kita gitu.
Orang banyak terombang ambing dalam hidup.
Menurut saya ada empat alasannya.
Satu, kenapa orang hidupnya terasa berat nih?
Satu, karena terlalu berharap kepada selain Allah.
Bahkan berharap kepada diri kita pun juga gak boleh tuh.
Jangan terlalu berharap kepada manusia.
Bahkan terhadap diri kita sendiri.
Karena pada akhirnya bayangannya pun pergi meninggalkan dirinya.
Jadi ya kita siapa sih?
Maka bicara untuk lebih nyandarin aja ke Allah.
Yang kedua, kenapa orang hidupnya terasa berat?
Karena terlalu sibuk dengan penilaian manusia.
Dia menjadikan ukuran penilaian manusia itu sebagai ukuran hidupnya gitu.
Itu gak akan pernah bisa menemukan kebahagiaan.
Nah, yang ketiga, orang yang tidak akan bahagia orang yang jauh dari Allah.
Sudah pasti ya.
Dan keempat, orang yang tidak mau mengevaluasi diri.
Empat, terlalu bersandar kepada selain Allah.
Dua, terlalu sibuk dengan penilaian manusia.
Tiga, jauh dari Allah.
Tidak.
Tidak mengevaluasi diri.
Kita bahas lebih detail.
Ahilman. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu.
kita bicarakan pada padanya

Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode Ridho dan Qona'ah.
Ahilman, tadi kembali lagi.
Kalau kita bicara tentang orang yang selalu.
Itu kan berarti ada hal-hal yang memang harus diperbaiki ya. Betul. Hubungan sama Allah itu udah pasti ya.
Dan kalau kita lihat sekarang itu kan kayaknya kita mudah banget gitu merasa kurang, apalagi dengan sosial media.
Dalam perspektif saya ya, kadang-kadang kalau kita ngelihat orang lain, kok dia bisa achievement ini ya?
Dia bisa ke sini ya, kok saya segini-gini aja gitu. Nah, di era yang seperti ini tuh sebenarnya harusnya.
Effort kita untuk merasa cukup qona'ah itu juga harus lebih besar ya sebenarnya.
Iya. Tadi sebenarnya kata kuncinya sudah Mbak Mila sebutkan di segmen sebelumnya.
Kenapa banyak orang yang tidak merasa cukup? Jawabannya karena tidak bersyukur.
Kenapa tidak bersyukur? Salah satu jawabannya karena apa? Sibuk membandingkan hidupnya dengan orang lain.
Maka ini rumus ya. Kalau hidup kita mau bahagia, ojo dibandingke. Jangan dibanding-bandingkan.
Satu kali ketika engkau membandingkan hidupmu dengan orang lain, apalagi urusan dunia.
Maka engkau tidak akan bisa menemukan nikmat dari pemberian yang Allah berikan dalam hidup kita.
Jangan mengukur ukuran kakimu dengan ukuran sepatu orang lain.
Kenapa? Karena setiap kaki memiliki ukurannya masing-masing.
Kaki kita 38 ukurannya, tapi paksain pakai yang 42 nomornya. Apa yang terjadi?
Aduh, nggak nyaman ya.
Iya. Kaki kita 38, pakai yang 36, apa yang terjadi?
Maka dalam hidup, senanglah sekedarnya, sedihlah sewajarnya.
Karena pada akhirnya semua akan kembali kepada Allah.
Jika mampu, silahkan. Jika tak mampu, jangan dipaksakan.
Ahilman, ini menarik. Makin ke sini tuh kita mungkin bertambah umur semakin menyadari bahwa kalau dulu masa masih umur 20-an gitu ya.
Apalagi ya dunia medsos gitu ya.
Tempat pamer, tempat pamor gitu ya.
Jadi apa yang terlihat di medsos itu kan yang.
Apa doanya? Ini menarik sekali.
Perhatikan terjemahannya. Ini doa.
Tapi di dalamnya ada rahasia ketenangan hati.
Allahumma ya Allah.
Ini sesungguhnya aku.
As'aluka, aku bermohon.
Jiwa yang tenang bersamamu.
Meyakini pertemuan denganmu.
Jadi kalau mau tenang.
Dan menerima semua ketentuanmu.
Jadi kalau mau tenang.
Ridho dengan ketentuan Allah.
Dan yang ketiga.
Dan merasa cukup dengan semua pemberian Allah.
Bab yang kita bahas hari ini.
Tentang ridho dan qona'ah.
Adalah jalan terbaik.
Untuk mendapatkan ketenangan hati.
Mau tenang, ridho.
Mau tenang, qona'ah.
Selama engkau hidup nggak ridho.
Selama engkau hidup gak qona'ah.
Engkau tidak akan mendapatkan ketenangan.
Dan bagaimana jalan keluarnya?
Satu, prasangka baik sama Allah.
Aku sesuai prasangka hambaku.
Jadi kalau tadi ada pertanyaan ya.
Coba belajar husnuzon sama Allah.
Prasangka baik sama Allah.
Allah Maha Baik.
Allah lebih baik.
Allah tahu yang terbaik.
Sedangkan kita tidak tahu mana yang terbaik.
Dan kadang-kadang itu bisa dilakukan.
Kalau misalnya saya merasa sedang futur gitu ya Ahilman.
Kita tinggal meresapi aja kadang-kadang.
Apa yang sudah Allah kasih ya.
Kayaknya Allah selalu menjawab kok.
Apa yang kita butuhkan.
Ketika ada yang bertanya.
Kenapa ya hidup saya kok banyak masalah?
Saya kira jawabannya adalah.
Karena engkau lupa melihat nikmat Allah yang banyak.
Fokusmu lebih banyak melihat masalah.
Daripada nikmat yang Allah berikan.
Makanya sangat sedikit sekali orang yang bersyukur.
Sehingga berapa kali Allah sampaikan dalam Al-Quran kan, Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun.
Terus dalam ayat lain.
Kenapa Allah ingatkan syukur, syukur, syukur, syukur?
Ingin membuat hambanya.
Kalau nikmat Allah itu banyak.
Ketika dikasih nikmat.
Ketika dikasih amalan.
Jadi kalau dikumpulin.
Kita ini dikasih nikmat kurang syukur.
Ketika ada takdir kurang ridho.
Kurang ajar ya.
Yang kurang tuh ada di kita aja.
Kembali kepada poin tadi.
Ridho dan qona'ah adalah dua sikap.
Yang harus dihadirkan.
Jika dirimu ingin mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan.
Dan insya Allah kita akan senantiasa bersyukur juga ya.
Hilman, menarik sekali.
Tapi tidak terasa kita sudah di penghujung acara.
Seperti biasa pemirsa.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa penutup.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Di akhir pertemuan ini.
Mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Lembutkan hati kita.
Tenangkan perasaan kita.
Dan semoga doa-doa di pagi ini.
Adalah doa-doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa.
Berikan kepada kami ketenangan hati.
Berikan kepada kami kelembutan hati.
Yang senantiasa tenang ketika bersamamu.
yang senantiasa aman di jalanmu
Yang senantiasa aman.
Di jalan.

Untuk berjumpa denganmu.
Yang ridha dengan ketentuanmu.
Yang pandai merasa cukup.
Atas semua pemberian darimu.
Tanamkan rasa syukur di hati kami.
Rasa sabar di hati kami.
Atas ujian darimu.
Dan jadikan kami hambamu.
Yang hidupnya lebih baik.
Daripada kehidupan yang sebelumnya.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri. Insya Allah kita akan kembali berjumpa dalam Gapai Kemuliaan berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.